Kericuhan sempat terjadi di Jalan Magelang, Sleman, Yogyakarta.
Tepatnya di sebelah utara Grand Pacific Hall.
Tempat digelarnya acara Prabowo menyapa masyarakat.
Dan Purnawirawan TNI Polri di Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Dalam video yang viral yang diterima CNN Indonesia.
Kericuan terjadi diduga akibat ada orang yang membawa spanduk Jokowi Maruf Amin.
Rombongan yang sedang konvoy melihat spanduk yang dibentangkan oleh dua orang tersebut.
Mereka lalu mengejar dua orang tersebut.
Seperti yang dilansir dari detik.com.
Kapolres Sleman AKBP Rizky Ferdiansyah membenarkan.
Sempat ada kericuhan kecil.
Diakuinya ada anggota yang di lokasi sempat melakukan tembakan.
Peringatan untuk menghalau massa.
Itu satu letupan problem yang mungkin akan bisa jadi pembahasan kita nanti.
Tapi ada problem lain yang mungkin lebih substansi.
Adalah dugaan bagi-bagi uang katanya.
Menanggapi calon Presiden Prabowo Subianto.
Yang mengatakan para elit di Jakarta akan bagi-bagi uang.
Jelang Pilpres, Menko Polhukam Wiranto.
Meminta Prabowo menunjuk elit yang dimaksud.
Mantan Panglima ABRI itu meminta.
Jangan sampai ada tokoh atau masyarakat.
Yang membuat pernyataan yang bersifat menimbulkan ketakutan.
Akan bagi-bagi duit, buktinya apa?
itu tuduhan ya itu

Mengatakan nanti elit-elit politik akan bagi-bagi duit.
Zaman sekarang nggak bisa membabi buta seperti itu.
Tunjuk elitnya siapa?
Rencananya ada bagaimana?
Antara rencana rapat.
Sampaikan kepada saya.
Akan saya tindak tegas dengan hukum yang berlaku.
Lewat Bawaslu.
Tapi jangan sampai menimbulkan kekacauan dengan pernyataan-pernyataan.
Yang sifatnya mengancam.
Ini tidak betul ya.
Badan Pemenangan Nasional.
Prabowo Sandi tampil membela pernyataan Prabowo.
Seperti yang diungkapkan oleh juru bicara BPN.
Prabowo Sandi Viva Yoga Mauladi.
Bahwa praktik money politics.
Merupakan fakta hukum tersendiri.
Prabowo sendiri khawatir akan hal itu karena merusak demokrasi.
BPN juga punya rencana khusus.
Agar tidak terjadi money politics.
Kecurigaan Prabowo Subianto.
Tentang adanya potensi pembagian uang yang dilakukan elit Jakarta.
Pada pemungutan suara 17 April mendatang.
Sempat direspon oleh Menko Polhukam Wiranto.
Yang meminta Prabowo menunjuk elit yang dimaksud.
Agar segera ditindak.
Meluruskan bahwa pernyataan Prabowo.
Soal politik uang itu bersifat peringatan.
Berdasarkan pengalaman saat Pilkada DKI Jakarta.
Direktur Hukum dan Advokasi Jokowi Maruf Amin.
Peringatan Prabowo ini justru ditujukan.

Ini warning yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Seharusnya kalau Pak Wiranto tanya.
Kenapa nggak kasih tahu?
Tunjuk orang yang 2000.
Sudah ketahuan pelakunya siapa.
Zaman Pilkada DKI Ahok Jarot.
Waktu itu. Sembakonya di mana-mana.
Bawaslu rekomendasi apa?
Polda Metro Jaya berkomunikasi.
Nggak ada mana kasusnya, nggak ada.
Jadi menurut kami ini warning.
Kasus pilkada Warning kepada siapa, Bang Andre?
Ya ke semua pihak. Kepada semua termasuk.
Khususnya yang orang-orang yang pernah melakukan.
Itu di Pilkada DKI. Gitu loh.
Sangat tidak fair.
Menyamakan atau mempersepsikan.
Pilkada Jakarta dengan.
Mengapa kita katakan begitu?
Aktornya juga berbeda sekali.
Antara Jokowi dan Ahok itu kan siang dan malam.
Tidak usah kita jelaskan lah apanya.
Tapi poin kita adalah.
Apa yang dikatakan oleh Pak Prabowo itu ada dua sekarang.
Ini kesempatan beliau.
Untuk menunjukkan bukti-bukti yang lebih jelas.
Atau ini harus dianggap sebagai peringatan dini?
Kepada pasukannya untuk tidak main-main.
Jadi justru buat Mas Kana sendiri Ini justru niat baik.
Ini justru harus kita tangkap sebagai niat baik Pak Prabowo.
Untuk memperingati pasukannya. Bukan buat teman-teman.
Dan itu bersambut.
Gayung bersambut dengan tekad kita.
Untuk memerangi money politik.
Ini kan kompetisinya sudah bipartisan.
Mempertarungkan ide sampai logistik.
Nah, makanya justru.
Semua harus paham.
Dua pihak ini paham bahwa.

Itu semua mata menyoroti ke.
Termasuk urusan politik uang.
Kalau misalnya dua pasangan calon yang sebagai simbol penting di Indonesia.
Dalam kompetisi 2019 ini.
Tidak memberikan sinyal yang sama sama kuat.
Untuk saling berkomitmen memerangi politik uang.
Saya khawatir sebenarnya politik uang ini.
Satu saat akan menjadi normalitas baru.
Dalam proses elektoral kita.
Itu tadi mungkin salah satu penyakit demokrasi.
Yang mungkin akan kita bahas juga.
Tapi dalam setiap proses kontestasi pemilu.
Berbagai problem penyakit demokrasi.
Dan berpotensi merusak kualitas dari proses demokrasi itu sendiri.

Bisa saja virus penyakit demokrasi ini.

apa saja kira kira penyakitnya

Yang pas untuk menyembuhkan penyakit penyakit ini.
kita akan mengulas bersama mas burhan uddin mukhtadi
kita akan mengulas bersama mas burhan uddin mukhtadi
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Terima kasih, Mas Burhan.
Yang siap menganamnesa penyakit tubuh demokrasi kita ini ya.
Kemudian ada Mas Bambang Harimurti.
Yang punya kepekaan biasa melihat dari dekat, dari jauh.
dari kiri kanan mengenai apa sih
Kanan mengenai apa sih, bagaimana penyakit-penyakit demokrasi ini ada dan mungkin selama ini kita tidak.
Sadari. Terima kasih Mas Bambang sudah datang. Saya mau ke Mas Burhan dulu. Kalau kita bicara mengenai penyakit
Demokrasi, Mas, ini jelang pemilu, jelang garis finish, kita sadar nggak sih kalau kita anamnesa nih tubuh.
Pemilu kita, tubuh demokrasi Indonesia saat ini. Anda bisa menganamnesa nggak apa kira-kira penyakit-penyakit
Utama yang mulai muncul nih gejala-gejalanya sudah stadium berapakah 2 bulan jelang pemilu?
Kalau kita merujuk pada studi yang dilakukan misalnya Eurasia Group yang merilis bahwa.
Demokrasi kita lampu kuningnya terutama di politik identitas. Kemudian The Economist.
Intelligence Unit yang menurunkan rating demokrasi kita sebanyak 20 tingkat dan lagi-lagi penyakit.
Utamanya adalah masalah politik identitas. Jadi religious identity, political identity ini menjadi.
Penyakit demokrasi yang secara empirik terbukti menurunkan.
Peringkat demokrasi kita. Nah, pertanyaannya apa itu identitas politik? Nah, identitas politik itu
Sebenarnya tidak seluruhnya buruk. Misalnya kayak gerakan perempuan, gerakan buruh itu basisnya adalah
Gerakan politik identitas juga. Itu positif karena sesuatu yang awalnya berada di marginal.
Itu coba ditarik masuk ke dalam politik yang lebih mainstream. Tetapi kalau sifatnya eksklusif.
Dan kemudian memarjinalkan kelompok lain supaya tidak ikut serta dalam proses politik, itulah.
Yang buruk. Nah, sekarang apa itu politik identitas yang buruk? Yang menganggap bahwa demokrasi.
Elektoral hanya berhak buat mereka yang sama-sama berasal dari latar belakang primordial yang sama.
Oke. Misalnya kalau non muslim nggak boleh ikut dalam pentas demokrasi. Kalau dia berasal dari
Suku yang berbeda dengan mayoritas nggak boleh. Itu jelas melanggar prinsip demokrasi. Karena
Dalam demokrasi, apa pun latar belakang primordialnya, punya hak yang sama untuk mendapatkan entah itu dipilih atau memilih.
Pemahaman itu diikuti atau dipahami atau dipercaya lebih banyak, semakin banyak orang, itu jadi penyakit.
Dan studi tadi yang saya sebut The Economist Intelligence Unit, Eurasia Group, Freedom House itu.
Mencatat selama beberapa tahun terakhir demokrasi kita berkurang kualitasnya karena makin
Maraknya politik Kita ini secara global atau di Indonesia, Mas Burhan? Sebenarnya umum. Jadi yang terjadi
Sekarang kalau istilah teknisnya nih, itu namanya democratic regression. Jadi ada kualitas di mana demokrasi mengalami.
Kemandekan, bahkan kemunduran. Nah, dan ini terjadi di Amerika Serikat. Bayangkan, Mas, seorang Donald Trump 2016 bisa
Terpilih menjadi presiden, orang nomor satu di negara paling kuat di dunia ini, dengan memproduksi 8 kali.
Hoax per hari. Itu bisa menang. Terakhir 8 kali hoax itu berdasarkan penelitian tuh. Penelitian.
Scientific. Jadi meskipun tiap hari memproduksi 8 kali hoax, masih menang. Itu nggak lebih nggak kurang tuh.
Mas Burhan. Mana polanya gitu. Ya kurang lebih lah. Di Brazil misalnya Jair Bolsonaro.
Dia memproduksi satu isu yang disebut dengan istilah post truth karena politik identitas.
Itu biasanya bisa beroperasi melalui post truth. Saya nggak suka istilah post truth. Bilang aja.
Ini era kebohongan, di mana data objektif nggak penting, yang penting adalah data emosional.
Data tanda kutip. Jadi yang penting adalah emotional truth. Nah, di Brazil, Bolsonaro itu.
Menang dengan jualan isu komunisme. Nah, sekarang coba cek, ada nggak fenomena itu? Ada di Indonesia. Ini kita bicara.
Langsung saja, langsung to the point, 2 bulan Mas Burhan, Mas Bambang jelang pemilu. Kalau kita lihat.
Tadi Mas Burhan sudah mengatakan, sudah menganamnesa lah paling tidak politik identitas. Satu lagi.
Mungkin politik uang. Politik uang. Jadi studi saya ini hasil dari disertasi saya di ANU, Australian National University.
Alhamdulillah sebentar lagi mau terbit oleh Palgrave Macmillan. Studi saya bandingkan data politik uang di dunia dan dari data di Indonesia yang
Lakukan post election survey 2014, politik uang kita itu menempati peringkat tertinggi nomor 3 sedunia. Wow.
Kalah dengan Uganda dan Benin. Jadi ini Kalah oleh dua negara tadi. hanya menang. Oke, makanya urutan tiga. Jadi kita Nomor satunya Uganda dan Nomor satu,
Ada puluhan negara lain yang peringkatnya jauh di bawah kita. Oke, itu yang menjadi.
Dan Anda lihat 2 bulan menjelang pemilu ini.
Problem-problem, gejala-gejala, stadium-stadiumnya itu sudah mulai terlihat.
Dua-duanya kita akan jelaskan, Mas Burhan nanti akan kasih kesempatan kita bahas mungkin politik uang dulu, nanti baru bahas politik identitas, tapi usai jeda kami akan segera kembali sama. Kalau kita kerucutkan gitu ya, penyakit-penyakit banyak, tapi intinya kalau kita kan penyakitnya yang membuat bahaya itu kolesterol bisa menimbulkan banyak sekali penyakit, seperti gula juga bisa menimbulkan banyak.
Sekali penyakit, kalau kata Mas Burhan ini politik uang dan politik identitas yang menimbulkan banyak sekali penyakit-penyakit demokrasi yang bisa merusak kualitas kita. Ketika kita bicara mengenai

mungkin politik uang dulu nanti baru bahas politik identitas
tapi usaha jeda kami akan segera kembali sama
Kota plus DPD. Sementara pilpres cuma dua pasang. Itu satu penjelasan. Yang kedua adalah constituency size istilahnya. Itu jadi kalau di pilpres.
Cukup untuk bisa mendapatkan tiket maju. Hasil research Anda seberapa punya dampak ketika uang itu digelontorkan, diguyurkan kepada masyarakat?
Masyarakat ya kemungkinan besar pasti menerima, tapi apakah ngaruh dengan apa yang diinginkan oleh Jadi saya
Kuantifikasi itu efek politik uang itu 10,2%. Artinya ada 10,2% dari total pemilih yang pilihannya dipengaruhi oleh uang. Jadi dari 100% orang yang menerima uang, 10% di antaranya memilih orang yang memberikan. Ya, sebagian besar memang ambil uangnya, pilihannya berdasarkan.
Berdasarkan hati nurani. Tapi jangan lupa 10,2% ini itu ekuivalen dengan 18 sampai 20 juta orang. Wow. Dan 18 sampai 20 juta orang itu lebih dari cukup bagi si caleg dalam satu kandidat.
Karena kita pakai proporsional terbuka untuk bisa mengalahkan.
Teman separtainya. Ada calon anggota DPRD dari Jogja menang dengan selisih satu suara. Kemudian ada Salim Mengga di Dapil Sulbar menang dengan selisih 25 biji suara. Jadi karena pertarungannya sangat ketat di internal partai. Nah, ini yang
Kemudian saya merasa, saya kebetulan punya survei di Timor Leste, punya data exit poll juga. Itu perbedaannya, Timor Leste itu pakai closed list proportional system, pakai proporsional tertutup. Di sana demand side politik uang tinggi, 33% orang Timor Leste merasa bahwa politik uang itu wajar. Di Indonesia 40%. Tetapi yang menerima uang di pemilu Timor Leste cuma 4%. Jadi demand
Side-nya rendah. Mengapa rendah? Karena calegnya tidak melakukan politik uang. Betul. Karena yang kampanye adalah partai politik. Di Indonesia 40% demand side-nya tinggi, supply side-nya tinggi.
Mungkin politik uangnya beredar di level elit pengambil keputusan di partai-partai politik itu mungkin, Mas? Bukan. Jadi demand side-nya tinggi, toleransi politik uangnya tinggi, dan di Indonesia karena pakai proporsional terbuka, calegnya pun bagi-bagi uang. Dan karenanya supply sama demand side sama-sama tinggi. Di Timor Leste, gimana mau kasih uang? Lo pemilih memilihnya gambar partai, bukan caleg.
Karena mereka pakai sistem pemilu yang berbeda. Jadi salah satu agenda pendekatan institusi untuk melakukan proses untuk memotong politik uang adalah ganti sistem politik. Ganti sistem. Memang pertanyaannya apakah itu tidak memindahkan politik uang di tingkat elit? Betul. Nah, kita bisa cari satu modifikasi. Ini antara telur sama ayam kita harus bolak-balik ini antara masyarakatnya atau elitnya. Mas Bambang gimana perspektif Anda mengenai politik uang ini? Saya sih lebih percaya masyarakatnya ketimbang elitnya. Karena Pak, sederhana seperti yang tadi, kayak pilpres itu kan masyarakat milih. Wah, kalau mau 192 juta pemilih nyogok, mati berdiri kan. Tapi kalau calon
Ini kan nggak banyak, sehingga untuk nyogok pemilih legislatif itu jauh lebih rendah bangnya. Tapi buat saya yang lebih berbahaya ketimbang 10,2% orang yang milih itu, lebih berbahaya menurut saya yang di menu. Jadi kalau saya sekarang lihat nih, saya kan Jakarta Selatan. Saya mau lihat nih sebenarnya di Jakarta Selatan ini saya kalau mau milih calon anggota DPR itu siapa kira-kira? Saya lihat terus, aduh, saya pikir nggak menarik buat saya. Semua calon mau partai. Karena akhirnya calon itu saya lihat kemungkinan besar.
Kaya atau dia temennya orang kaya yang mau sponsorin dia. Orang yang gampangnya lah, orang kaya Faisal Basri gitu, yang suka bikin orang kaya sebel karena bela orang miskin, itu kecil.
Kemungkinan bisa jadi calon. Padahal kan dia namanya dikenal gitu loh. Ya. Partai lebih suka kalau yang itu mendingan cari bintang film atau apa yang. Nah, menurut saya ini problemnya. Dan kita juga nggak bisa menyalahkan 100% pada partai. Saya kebayang kalau saya jadi sekjen partai, untuk ngidupin partai itu kan perlu uang. Dari mana uangnya? Ya kan? Nah, kalau pada saat pemilu ini kesempatan.

ramai berimplikasi pada semakin meningkatnya politik uang banyak masyarakat yang berpikir
Ingin lawannya. Sehingga dia merasa, waduh, kalau saya bertempur di sisi itu, saya pasti kalah. Nah, kalau gitu dia akan mengangkat isu itu gitu loh. Ya, tapi kan dibales, buktinya mana gitu loh. Ya kan? Tapi kalau kita lihat gampang ya, gampang. Kasus kemarin aja lah, Sandiaga Uno akhirnya dicalonkan PKS jadi wapres. Wapres. Kan karena dia janji kasih 500 miliar, itu kan terbuka. Gosipnya, gosipnya. Enggak, itu kan sudah diakui kan kalau itu udah bukan gosip ya. Rahasia umum. Menyumbang kepada Uang perahu. Uang perahu. Nah, itu kan menurut saya yang ini yang lebih berbahaya ketimbang ngasih 50 ribu ke orang-orang. Karena kali itu orang masih punya pilihan, dia pilih atau enggak ketahuan. Ya kan? Tapi ada anggapan gini, Mas Burhan dan Mas Bambang. Kalau misalnya, oh, daripada sistem proporsional terbuka kita bebas memilih apa calon yang kita pilih itu kata Mas Burhan berimplikasi pada semakin meningkatnya politik uang. Banyak masyarakat yang berpikir gini, mungkin sebagian elit juga berpikir gini, ya nggak apa-apa lah, yang penting kan uangnya dibagi-bagi.
Rakyat, bukan ke elit, segelintir elit yang oligark saja gitu yang ada duduk-duduk di Ada banyak.
Cara untuk menjustifikasi perilaku menyimpang tadi. Salah satunya adalah tadi ada semacam entah.
Itu religious justification, menganggapnya sebagai sedekah gitu ya. Tetapi yang saya khawatirkan 2019.
Begini, ini kan coverage itu terlalu banyak ke pilpres karena pilpres pileg serentak. Akhirnya.
Pileg itu under reported. Padahal pertarungan di tingkat bawah karena ada ratusan ribu caleg yang
Bertarung di sana itu lebih banyak.
Banyak terkait dengan pileg. Nah, kalau misalnya media, kemudian para kalangan civil society, kalangan.
NGO lebih banyak menyorot soal pilpres, itu saya khawatir pileg menjadi brutal betul. Kan sudah mungkin kita.
Sudah agak lebih tenang karena badan pengawas pemilu sudah dikasih gigi seri yang lebih banyak dan gigi taringnya.
Lebih banyak dibanding pemilu-pemilu sebelumnya gitu. Itu menurut Anda cukup untuk memberikan
Ketenangan nggak buat publik supaya demokrasi untuk masalah politik uang yang jadi musuh kita bersama ini?
Lebih Saya tidak yakin ya. Saya tidak yakin karena bagaimanapun sebagai peneliti saya sering jalan.
Kemudian mengamati, mengobservasi di bawah itu real yang bertarung di bawah itu pemilu legislatif. Dan.
Itu tidak ada kaitannya dengan pola koalisi di tingkat nasional. Karena pertarungan di dalam antar.
Koalisi pendukung masing-masing calon juga luar biasa. Karena buat para caleg tadi itu mahkota.
Peperangan ada di pileg, bukan siapa yang menang di pilpres. Nah, yang menarik Mas Burhan ini terakhir sebelum kita pindah ke topik berikutnya, penyakit berikutnya politik identitas tadi kata Mas Burhan. Kalau kita
Yang menarik nggak? Yang paling banyak memang ada tiga jenis ya. Pertama adalah mereka yang
Tidak akan menerima apa pun yang ditawarkan.
Yang kedua ini yang paling banyak, mereka yang ambil duitnya.
Yang ketiga, mereka yang menerima dan memilih sesuai dengan pemberian.
Itu ada tiga.
Nah, tetapi di atas segalanya, salah satu penyakit terbesar politik uang adalah.
Apa yang oleh Susan Stock disebut dengan istilah.
Pertanggungjawaban yang terbalik.
Kalau dalam demokrasi, pemilih itu bisa meminta mandat.
Meminta pertanggungjawaban kepada caleg atau capres yang mereka pilih.
Karena mereka kita titipi suara.
Tapi kalau sudah ditukar dengan uang.
Maka bukan pemilih yang bisa meminta mandat demokratik tadi.
Pemilih yang meminta pertanggungjawaban kepada.
Caleg tadi yang meminta pertanggungjawaban pada pemilih.
Apakah kamu sudah milih saya atau belum?
Karena suara kamu sudah saya tukar dengan harga yang murah.
itu juga penting
Mas Bambang terakhir sebelum kita pindah.
Ini kan kita sudah menganamnesa, sudah melihat masalahnya apa.
Tapi kayaknya ibaratnya Mas Burhan sudah dokter spesialis penyakit uang.
Apa penyakit uang lagi.
Penyakit politik uang aja baru bisa kasih paracetamol paling nggak untuk bisa mengatasi ini.
Anda lihat dalam 2 bulan terakhir ini.
Saya tetap menganggap, saya setuju dengan beliau ya dalam soal bahwa ini legislatif ini sangat kurang diperhatikan.
Sehingga kalau kita tanya banyak orang, jangan-jangan orang-orang di sini sendiri.
Tapi Anda sebagai wartawan ngerti sekali kenapa media massa akhirnya tidak menyentuh.
Tapi maksud saya, kalau saya yang beda pendapat saya dengan beliau, beliau ini sangat concern pada pemilih ya.
Kalau saya melihat dampak negatif politik uang itu justru pada menu pilihan.
Siapa yang menjadi calon-calon itu dampak politik uang di situ tuh jauh lebih baik.
Sehingga menu yang kita dapat tuh bukan yang the best gitu.
Bukan yang terbaik.
Bukan yang terbaik.
Coba deh Anda sekarang cek aja dengan jari ungu itu.
Siapa sih Anda di mana?
Di Jakarta berapa?
Saya Jakarta Selatan.
Coba lihat Jakarta 2, calon-calon DPR-nya.
Itu yang belum tentu ya mas.
Iya, orang kayak kita aja cuma kenal beberapa gitu.
Apalagi orang bawah.
Dengan itu, dengan ketidakkanalan menu, terbatasnya menu itu membuat orang jadi mudah lebih mudah dibeli.
Jadi orang kalau sama-sama nggak kenal.
Siapa yang kasih duit gitu.
Tapi kalau kita kenal, oh, orang ini brengsek, orang ini oke.
Dikasih duit pun ya dia pilih orang yang dia.
Problem bersama dan itu jadi PR bersama yang kayaknya agak susah kita selesaikan di pemilu ini.
Kita harus rela lah kasih partai uang yang cukup.
Supaya sekjen itu jangan pusing cari uang untuk hanya untuk menghidupkan partai.
Tapi Anda percaya sama kalau kita kasih uang banyak?
Kalau kita kasih uang, nggak banyak.
Kalau 10.000.
Bersuara nggak banyak.
Dan kalau dia dikasih uang nggak boleh nerima sumbangan lain.
Bisa terbuka sistem keuangannya.
Sehingga yang uang-uang gelap itu susah masuk.
Nah, yang gelap juga ini mengenai tadi salah satu penyakit lain ini, oke, politik uang sudah kita selesaikan.
Agak susah, kita paling nggak baru bisa minum paracetamol supaya nggak terlalu pusing.
Biar nggak terlalu parah.
Tapi mengenai politik identitas, Mas Burhan, kita akan bahas mengenai ini usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Dua problem utama kita dalam demokrasi pemilu.
Ya, ditahan dulu, off air-nya nggak boleh keluar.
Oke, kita bicara tadi politik uang, satu lagi politik identitas.
Kalau tadi politik uang tren yang meningkat, agak susah untuk menghentikannya dalam beberapa bulan terakhir menjelang pemilu.
Politik identitas apa yang membuat ini kemudian terus meningkat?
Kalau tadi kata Mas Burhan gejala global.
Tapi apa yang membuat ini terpapar ke sini virusnya?
Seperti apa gitu politik identitasnya?
Jadi politik identitas itu kan satu politik yang menggunakan kesamaan identitas sebagai cara mendongkrak elektabilitas.
Dan biasanya satu paket dengan post truth gitu ya, pasca kebenaran tadi.
Saya sebut kita terkena residu dari fenomena global karena memang terjadi di mana-mana.
Di Eropa itu partai-partai kanan mengalami kenaikan tajam.
Bahkan kemarin Macron itu sempat hampir saja goyang itu melawan si Lipeng.
Kemudian kita tahu sudah menghasilkan entah itu kemenangan Brexit, kemenangan Donald Trump, Jair Bolsonaro di Brazil.
Ada banyak contoh yang menunjukkan post truth dengan skema politik identitas menampakkan keberhasilan.
Bagaimana dengan Indonesia, Mas Burhan?
Nah, salah satu tesis.
Faktor internal atau faktor eksternal yang lebih dominan?
nah kalau di indonesia
Indonesia kan bagaimanapun 2017 waktu Pilkada DKI Jakarta kemarin banyak scholars, banyak sarjana.
Saya salah satunya yang percaya bahwa kemenangan gubernur DKI Jakarta kemarin itu ditentukan oleh kesamaan politik identitas.
Data saya menunjukkan 34% pemilih itu memilih Mas Anies karena faktor kesamaan agama.
Jadi 34%. 34%.
Jadi itu alasan terbanyak. Besar sekali angkanya ya.
Memilih karena itu.
Ada yang menganggap bukan itu salah satunya, satu-satunya.
Betul, tentu saja ada cara, ada.
Ada teori lain misalnya Ian Wilson yang percaya bahwa karena faktor Ahok yang terlalu represif terhadap wong cilik gitu ya, melalui penggusuran dan seterusnya.
Tetapi ada residu global, ada juga pupuknya di dalam.
Langsung saja kita sampai 2 bulan terakhir dan 6 bulan masa kampanye, 7 bulan masa kampanye ini Anda lihat gerakannya, graf.

Kolesterolnya terus naik sampai berpotensi stroke atau?
Kolesterol saya tinggi nih.
Sampai berpotensi stroke nggak nanti pada April?
Kalau di Jakarta itu kan problemnya berbeda dengan pilpres secara nasional.
Di Jakarta kemarin kita punya pengalaman yang jarang sekali terjadi.
Di mana Jakarta yang 85% muslim itu salah satu calon gubernurnya non muslim.
Dan bukan hanya non muslim, tapi double minority.
Dia juga berasal dari etnik Cina.
Dan bukan hanya non muslim dan Cina, tapi juga triple minority karena gaya komunikasinya nggak bisa dikontrol. Gitu ya.
Jadi ada banyak.
Politisi kebanyakan gitu.
Luar politik kebanyakan. Jadi.
Jadi sementara di Pilpres itu kita belum pernah punya pengalaman calon presiden, calon wakil presiden yang berasal dari non muslim.
Tapi kalau lagi-lagi Mas Burhan mengatakan apa namanya Pilkada DKI Jakarta yang sangat khusus dan sangat spesial gitu kasusnya unik.
Bagaimana dengan gejala
Global Indonesia maksud saya.
Saya kebetulan 2017 presentasi di Oxford University.
Kapan politik identitas bekerja dan kapan tidak.
Nah, polanya di provinsi, kabupaten, kota yang komposisi etnik dan agamanya tidak terlalu timpang.
Politik identitas bekerja tanpa atau dengan dimobilisasi.
Misalnya di Indonesia di mana?
Misalnya di Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, kemudian di Sumatera Utara, di Maluku.
Itu muslim non muslim tidak terlalu jauh.
Makanya tanpa harus ada 212 udah jalan itu.
Jadi yang muslim memilih calon gubernur muslim, yang non muslim memilih calon gubernur non muslim.
Tapi makanya mereka kadang-kadang berpasangan kan.
Jadi misalnya.
Wakil sama ketuanya seperti Kalimantan ya.
Biasanya dilihat yang nomor satu, calon gubernurnya atau calon bupatinya.
Tetapi di pilpres itu umumnya faktor itu nggak bekerja, Mas.
Karena bagaimanapun Pak Jokowi Muslim.
Jadi kalaupun misalnya mau diserang dari sisi itu, maka faktor yang kedua mungkin bukan religious identity-nya.
Tapi level of religiosity, tingkat keberagamaannya.
Jadi yang diserang itu ini salah enggak?
Ini representasi muslim nggak?
Itu sudah mulai terjadi belum, Mas?
Udah kalau itu. Oke.
sejak dua ribu empat belas mungkin ya
Mas Bambang, Anda lihat nggak maksudnya?
Apakah Jakarta, Kalimantan Barat, Maluku itu akan jadi terpapar jadi gejala nasional nggak?
Terutama di pilpres gitu.
Kita yang sedihnya tuh sebenarnya gini.
Memang politik identitas ini sesuatu yang jauh lebih kuat ketimbang politik uang menurut saya.
Kayak kita bayangin lah, Amerika aja lah untuk memilih seorang presiden yang Katolik kan baru Kennedy.
Itu setelah 100 berapa tahun.
itu setelah seratus berapa tahun
Bahkan perempuan belum.
bahkan perempuan belum dia
Perempuan dia belum pernah sampai sekarang.
Orang hitam dulu, orang hitam juga tahun separuh hitam lah baru ya kan.
Tapi Obama itu kan separuh hitam sebetulnya.
Tidak murni hitam.
Tidak kemudian hitam. Yang
Yang agak maju dalam hal itu menurut saya Filipina.
Negara Katolik yang bisa milih Ramos waktu itu seorang Protestan gitu ya.
Jadi menurut saya di Perancis.
Yang non Katolik malah belum ada gitu ya.
Jadi menurut saya itu memang harus kita terima sesuatu yang susah gitu loh.
Orang yang punya keyakinan yang beda untuk terpilih.
Dia tuh mesti super atau keadaan istimewa seperti di Filipina lah. Ramos. Itu.
Yang kita jadi problem tuh gini, masalahnya ketika itu dijadiin tema kampanye.
Ya.
sebetulnya itu nggak perlu

Itu nggak.
Itu biasa saja sebenarnya. Itu dari lubuk hati kita yang paling dalam ya kita akan milih sesuai.
Sebenarnya gini lah, orang secara naluriahnya itu cenderung akan milih yang sama identitasnya dengan dia.
Sehingga kita perlu pendidikan untuk bilang.
Meritokrasi itu perlu pendidikan lah.
Kalau John Dewey dulu mengatakan memang demokrasi harus ada pendidikan.
Bagaimana hidup secara demokratis.
Nah, masalahnya di Indonesia itu adalah.
Nah, dan nggak cuma di Indonesia.
Ketika kelompok.
Tapi kalau diadu politik uang pasti kalah.
Karena dengan yang minoritas.
Kekuatan ekonominya jauh lebih lemah.
Ini yang menyebabkan jadi runcing.
Akhirnya yang mayoritas ini merasa.
Karena gua nggak punya politik, gua nggak punya uang sebanyak lawan gua.
Gua pakai identitas gua.
Nah, saya punya data 2018 bulan Agustus.
Kita menanyakan soal keberatan atau tidak keberatan.
Jika muslim atau non muslim menjadi pemimpin politik.
Presiden, wakil presiden, bupati, gubernur, macam-macam.
Kita punya data ya nanti bisa dikeluarkan.
Kita tanyakan baik ke muslim atau non muslim.
Kalau pertanyaannya ke responden muslim.
Keberatan atau tidak keberatan jika non muslim menjadi bla bla bla.
Jika respondennya non muslim, kita tanya keberatan atau tidak keberatan.
Jika orang Islam menjadi bla bla bla.
Nah, saat yang sama kita punya pertanyaan.
Apakah ibu bapak merasa menjadi mayoritas atau minoritas?
Di kecamatan tempat tinggal ibu bapak. Hasilnya apa?
Polanya mau muslim atau non muslim.
Itu lebih intoleran ketimbang mereka yang merasa sebagai minoritas.
Artinya ada majority privilege di situ.
Non muslim di Indonesia bagian timur.
Di Papua, di NTT lebih intoleran ketimbang non muslim yang di Indonesia bagian barat.
karena di indonesia bagian timur terutama di beberapa provokasi
di beberapa perusahaan

Yang terakhir, jika memang politik identitas ini.
Memang Mas Burhan ya, apa namanya?
Sudah ada dan ini akan tetap lestari sampai kapan pun gitu ya.
Kalau dalam waktu 2 bulan terakhir ini.
Akan ada problem nggak?
Akan ada meruncing dan kemudian menggores-gores luka dan berdarah nggak?
Membuat kita berdarah apa enggak?
Dengan kondisi yang saat ini ada ya.
Sebenarnya sudah terjadi.
Ada emak-emak yang kampanye pakai isu-isu abad pertengahan.
Zombie komunisme dihidupkan.
Lagi. Itu sudah terjadi.
Meskipun lagi-lagi kalau memakai cara seperti yang terjadi di Jakarta nggak bisa.
Sejelek-jeleknya Pak Jokowi, Muslim beliau itu.
Jadi agak repot juga.
Apalagi wapresnya ketua majelis ulama.
Meskipun setelah bergabung sama Pak Jokowi.
Kadar keulamaannya dipertanyakan.
Ini masalah kesalehan yang kemudian diukur.
Oke Mas Burhan, terima kasih Mas Bambang.
Ini menarik sekali.
Lain kali kita akan diskusi lagi mengenai hal ini yang lebih substansi.
Kalau kata Mas Burhan.
Nggak soal elektabilitas terus.
Harga soal genderuwo yang kabur dari dunia mistis ke dunia politis itu tadi ya.
terima kasih mas burhan
Terima kasih Mas Bambang atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap bersama kami.